Daging please, jangan naik dong harganya.
Ini kan apalagi mau Lebaran, mau Ramadan, saya juga pengen makan daging.
Kalau gitu kita cek dulu ya harga-harga daging di sini dengan bahan pokok lainnya kayak apa ya?
Jelang Ramadan, harga bahan pangan di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur mulai meroket.
Terpantau harga daging sapi yang sebelumnya Rp120.000 menjadi Rp130.000 per kilogram.
Demikian pula dengan sayur dan bumbu.
Kenaikan di kisaran Rp5.000 hingga Rp10.000 terjadi pada bawang merah, bawang putih, tomat, dan kentang.
Harganya biasanya yang paling naik signifikan tuh yang mana?
Apa aja, berapa biasanya?
Itu kayak kentang kan biasanya 20.000 naik jadi 25.
Bawang biasa 35 jadi.
Cabai juga naik sama.
Agak tinggi ya kalau.
Cabai katanya sampai 90.000.
Ya, kalau cabai rawit merah.
Pedagang mengaku bila harga naik signifikan juga berdampak pada turunnya penjualan.
Sebab pembeli menurun lantaran harga yang dipatok terlalu mahal.
Mudah-mudahan, tapi naik pasti ada, pasti ada.
Cuman saya bingungnya kalau udah naik nggak mau turun.
Coba tolong pemerintahan di atas ini, pedagang-pedagang daging ini pada kolaps semua ini.
Sementara itu, pembeli mengaku kenaikan harga daging sapi Rp10.000 masih terjangkau.
Ada lagi lonjakan harga.
Kalau bisa mah jangan naik, standar aja.
Jadi kan kita bisa makan daging.
Kalau daging kan bagus untuk badan bisa kuat kan.
Makan sayur lah aja kurang.
Menurut pedagang, tren kenaikan harga bahan pokok biasanya akan melonjak pada 3 hari sebelum Ramadan dan Lebaran.
Seiring meningkatnya permintaan.
Roni Satria, Warsa, Jakarta.